Batik adalah salah satu warisan dunia kebanggaan Indonesia.
Dan telah diakui lembaga PBB sejak 28 September 2011.
Dalam proses pembuatannya, batik menggunakan bahan baku lilin malam.
Yang dibuat dari bahan parafin.
Meski kain asli Indonesia, bahan baku parafin ternyata berasal dari minyak bumi.
Yang sebagian besarnya diimpor dari luar negeri.
Keberadaan batik otentik pun bisa saja terancam karena ketersediaan minyak bumi.
Semakin menipis setiap tahunnya.
Untuk mengatasi persoalan bahan baku ini,
Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi atau BPPT.
Menyelenggarakan sosialisasi penggunaan lilin malam berbahan turunan minyak sawit.
Pada UKM batik di kota Solo.
Indonesia sendiri adalah produsen minyak sawit terbesar di dunia.
Dengan produksi mencapai lebih dari 50 juta ton.
Di batik, gitu ya, banyak menggunakan unsur turunan minyak bumi.
Tujuan kami adalah bagaimana unsur dari yang sekarang banyak diimpor.
Tahun lagi kita akan impor 100% minyak goreng. Gitu ya.
Itu disediakan dari sumber daya lokal.
Inovasi ini bukan tanpa rintangan.
Salah satu pengusaha batik yang ikut sosialisasi mengaku,
Jika lilin malam dari minyak sawit lebih gampang cair dan cepat panas.
Karena sifatnya yang mudah encer,
Penggunaannya pun perlu lebih teliti dan adaptasi ulang.
Kalau yang dari sawit ini dia memang lebih gampang cair.
Jadi nggak perlu manasin lama-lama seperti malam lainnya.
Teksturnya itu encer banget.
Mudah untuk saat dihantarkan itu malamnya.
Cuman ya memang.
Yang untuk malam nomor 2 ini memang terlalu cair.
Saat menyanting itu harus hati-hati.
Kalau nggak gitu.
Cepat netesnya ke kain.
Pakai canting yang benar-benar bagus.
Jadi nggak sampai bleber ke mana-mana.
Ya itu tadi sih kalau buat saya.
Yang lebih prefer digunakan untuk cap. Penggunaan bioparaffin substitute atau biopas oleh industri batik nasional diperkirakan dapat meningkatkan serapan minyak sawit di dalam negeri sekitar 40.000 ton per tahun. Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.